Gilang ke belakang dulu ya, Ma.
Aku nggak tahu kenapa mama seperti itu.
Sepanjang yang bisa aku ingat.
Mama udah seperti itu.
Selama kita tinggal di sini.
Kita harus rajin bantu bersih-bersih ya.
Ibu gak enak.
Tante itu siapa ya?
Kok dia nangis?
Tante kenapa nangis?
Kok sendirian di sini?
Saya Lia, Tante.
Saya kan sama ibu saya diusir dari kontrakan.
Lagi ada masalah apa, Tante?
Ada anak gembel.
Dari mana dia nerobos masuk ke rumah ini?
Berani-beraninya masuk rumah saya.

Biar Gilang jelasin.
ini taro dulu
ini lia temen gilang

Lihat temen Gilang. Jadi.
Gilang yang ngizinin mereka tinggal di rumah kita.
untuk sementara waktu aja
untuk sementara waktu aja
untuk sementara waktu aja
Bye.
Pengumuman lomba untuk mencari penyanyi lagu untuk itu.
Sudah tersebar ke mana-mana.
dan hasilnya sangat menggembirakan
Dan hasilnya sangat menggembirakan.
Proyek kita ini harus berhasil.

Karena kita kan semua sudah matang.
Kalau sampai ketahuan sama dia, bisa berantakan semua.

Ya, Jeng Erna itu ternyata.
Berondong lagi, Jeng.
Ngapain dia di sini sama asistennya?
keliatannya serius banget
Kelihatannya serius banget.
Meeting kok nggak di kantor.
Pasti ada apa-apa.
Ah, Jang, aku ke
Dulu ya. Jangan lama-lama ya, Jang.

Karena ini bisa merupakan modal awal.
Dari perusahaan rekaman kita.
Perusahaan kami ini pasti sukses besar.
Bapak bakal panen.
Ini perusahaan Bapak sendiri.
Lepas dari perusahaan Ibu Ingrid.
Betul kan, Pak?
Yos mau bikin perusahaan sendiri.
Yos sudah berencana lepas dari aku.
Dia pikir bisa.
dia pikir bisa
Gak semudah itu, Yos.
aku gak akan tinggal diam
Aku gak akan tinggal diam.
aku gak akan tinggal diam

Bisa suruh orang sembarangan tinggal di rumah kita ini?
Gimana kalau mereka itu
Udah gitu bawa ibunya lagi.
Percaya sama Gilang, mereka nggak bakal punya niat jahat.
Gampang sekali kamu ngomong seperti itu.
untuk berbuat baik sama orang

Apa Eyang pikir Gilang punya teman jahat?
Eyang, mereka cuma sementara.
Oke, mereka boleh tinggal.
Tapi untuk sementara.
Dan kalau sampai mereka berbuat ulah.
dan kalau sampai mereka berbuat ulat
Sama kamu, Lia. Malah.
Ya udah, sekarang bajunya dikeluarin lagi dari tas, masukin lemari lagi ya.
Mama benar. Gilang itu baik banget.
Non, Bibi jalan dulu ya.
Eh, tunggu deh, Bi. Bibi mau ke mana?
Bibi mau ke pasar, Non. Mau belanja buat masak makan malam.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Gimana kalau misalkan aku ikut aja? Habisnya aku bete nih di rumah. Boleh kan?
Iya, Nen, boleh, boleh.
Non, jalannya jangan jauh-jauh, ntar hilang lagi.
Iya, Bibi. Emangnya aku anak umur 5 tahun apa?
Pi, ini sayur-sayuran kayak gini langsung dari kebunnya ya?
Ya enggak, Non. Ini belinya di pasar induk, baru dibawa ke sini.
Bang, beli tomat sama cabai hijaunya 5.000 ya.
Ibu, ya udah, bu. Buat ibu 50.000.
Mau nggak, Bu? Ah, kagak mau lo, mahal juarnya.
Alah, minggu lalu nggak segitu, naik mulu harganya, gimana sih naik?
Kok mirip Sari ya?
Aja kalau naik mulu, turunin dikit.
Bu, ini ayamnya gemuk, Bu. Ayamnya sehat.
Turunin lah, gue beli dua deh langsung sekaligus.
Nanti aja saya belinya, Be.
Sari, tunggu, Sari. Sari. Ibu, 30.000.
ibu rp tiga puluh bu
Sari, tunggu, Sari. Sari, tunggu.
Sejak peristiwa itu, waktu Pak Yos mabuk dan dia.
Sejak peristiwa itu kamu tidak ada kabar.
Lagi, Sir. Itu sudah belasan tahun yang lalu.
Baik, kabar saya baik.
Ih, kok ninggalin aku?
Sari, tunggu Sari.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Itu bukannya ibunya Ayu ya?
Itu loh yang ngajarin aku ngeles.
Itu Non, itu mantan pembantu Non.
Waktu dulu, waktu Non masih seumur setahun.
Berarti hidup Ayu itu emang susah banget ya.
Dulu aja gue jahat banget sama Ayu.
Pakai mecat dia segala lagi.
Untung aja sekarang gue udah tobat.
Nah, ini ada rasa baru loh.
Ya udah, Gilang taruh meja ya, Ma.
Nanti kalau mama lapar pasti mama makan.
Gilang ke belakang dulu ya, Ma.
Aku nggak tahu kenapa mama seperti itu.
Sepanjang yang bisa aku ingat, Mama udah seperti itu.
Aku nggak akan pernah berhenti berusaha untuk bisa bikin mamaku tersenyum.
Aku janji.
Kayak apa sampai sekarang. Berarti kita sama dong ya? Aku juga dari kecil nggak pernah lihat.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.